Puncak acara konferensi tingkat tinggi G20 digelar mulai hari ini di Bali.
Kita langsung akan terhubung dengan rekan saya, Novanaya Antaka, produser lapangan CNN Indonesia.
Yang sudah berada di kawasan Garuda Wisnu Kencana.
Selamat malam, Naya.
Naya, ini tamu-tamu kenegaraan, delegasi negara-negara peserta G20 juga sudah mulai hadir di sana.
Siapa saja yang sudah hadir dan apa agendanya malam ini?
Selamat malam Mevri dan juga pemirsa, bisa dilihat di belakang saya.
Saat ini saya berada di Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana, tepatnya di Kuta Selatan, Badung, Bali.
Di mana hari ini memang jadwalnya setelah seharian KTT hari pertama ini diisi oleh work session di sesi pertama dan kedua.
Dan untuk penutup di hari pertama ini, para delegasi kepala pemimpin anggota negara G20.
Akan melakukan gala dinner tepatnya di Garuda Wisnu Kencana.
Jadi jika Anda bisa lihat di belakang saya ini adalah area parkir para delegasi.
Dan memang saat ini semakin ramai antrian mobil-mobil para delegasi.
Yang memang seharusnya para delegasi dijadwalkan sudah datang di kawasan GWK ini.
Sekitar pukul 18 waktu Indonesia bagian Tengah.
Dan apa saja agendanya pada malam hari ini gala dinner?
Dinner nanti akan diikuti oleh seluruh delegasi dan nanti akan para delegasi ini akan disambut atau gala dinner ini akan dilakukan di Lotus Pond.
Lotus Pond ini merupakan alun-alun besar atau area paling besar di GWK.
Mengapa Lotus Pond ini dipilih?
Karena nantinya para delegasi ini akan bisa menikmati relief gambaran kisah Dewa Wisnu.
Yang menurut kepercayaan.
Bali Hindu ini merupakan dewa pelindung semesta dan juga ada relief dari tunggangan burung Garuda.
Sehingga nanti para delegasi akan berkumpul di area outdoor yang memang cukup besar, kapasitasnya sekitar 7.000.
Dan juga bisa melihat keindahan dan juga ikon dari Bali sendiri itu Garuda Wisnu Kancana.
Yang cukup tinggi atau terjulang sekitar 120 meter.
Dan Mevri, yang menarik berdasarkan informasi dari Menteri.
Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno nantinya akan ada kejutan kepada para delegasi.
Kepada para kepala pimpinan negara ini.
Di mana nantinya para delegasi ini akan diberikan pilihan untuk mengenakan baju nasional dan juga baju adat.
Jadi Anda bisa bayangkan ketika nanti Joe Biden mungkin menggunakan adat Jawa.
Atau Xi Jinping menggunakan adat Sunda sehingga memang ini menjadi hal yang menarik.
Dan juga sebagai ajang promosi.
Akan dimulai begitu ya. Tadi Naya sudah sebutkan sejumlah tamu kenegaraan, delegasi negara-negara sudah hadir.
Akan banyak kejutan di sana. Saya akan langsung mempersilahkan rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia, Nova Nayantaka, dan juga fotojurnalis.
Daud Thompson untuk bisa melanjutkan kegiatan di sana.
Melanjutkan tugasnya meliput langsung kemeriahan dari rangkaian acara konferensi tingkat tinggi.
Terima kasih banyak Naya dan juga Daud, selamat kembali melanjutkan tugas Anda.